Kita nggak bisa pergi bareng deh, Mas. Nanti Mama sama Mala curiga.
Hari ini aku udah mulai kerja.
Makasih banyak ya.
Kamu udah bantuin aku.
Iya, sama-sama ya.
Kalau gitu aku pergi dulu ya.
Kamu itu jangan terlalu deket sama dia.
Dan dia juga suruh nyari kontrakan sendirilah.
Memang setelah dia dapat kerjaan.
Rencananya dia pasti akan cari kontrakan.
Mama nggak mau aja nanti.
Dia ngerusak hubungan rumah tangga kamu sama Akmal.
Aduh, Mama, perut aku sakit banget, Ma.
Sepertinya aku mau ngelahirin.
Aku lagi mikirin keadaannya Mala.
Tadi mama nelpon aku.
Katanya sekarang malah udah masuk ruang persalinan.
Kamu tenang aja deh, Mas.
Kan di sana ada mama kamu.
Pasti malah baik-baik aja kok.
Kan kamu udah janji sama aku.
Malam ini kita mau nikah siri.
Udah deh, kamu tuh gak usah merasa berdosa kayak gitu, Mas.
Kita kan saling mencintai.
Jadi nggak ada yang salah.
Mali itu kan sahabat aku.
Kalau ada apa-apa.
Biar aku yang tanggung jawab. Jadi kamu tenang aja. Ya, Mas.
Kawinkan Saudara Akmal.
Binti Romsi dengan mas kawin.
Binti Romzi dengan mas kawin tersebut tunai. Bagaimana, saksi sah? Sah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sekarang kalian
Sudah sah menjadi pasangan suami istri. Mas Akmal, Mas Akmal mana, Mas? Udah Papa telepon.
Makasih ya, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mas, walaupun cuma nikah siri, tapi aku bahagia banget.
Iya dong, kita kan nggak mungkin nikah resmi.
Karena aku udah nikah sama sahabat kamu sendiri.
Mala pasti nyariin kamu tuh, Mas.
Ya Mas, tapi kita ganti baju dulu, Mas.
Tapi kayaknya kita nggak bisa pergi bareng deh, Mas.
Nanti mama sama Mala curiga.
Mending gini aja, Mas. Kamu pergi duluan, nanti aku nyusul.
Ya ampun, anak kita.
Anak kita udah lahir. Alhamdulillah.
Kamu ke mana aja sih?
Sesibuk apa sih kamu?
Sampai nggak bisa nemenin istri meregang nyawa.
Melahirkan anak kamu.
Tadi lagi meeting.
Kamu bertahun-tahun nungguin anak bisa.
Tapi menunggu melahirkannya beberapa jam, nggak bisa.
Tadi meetingnya itu nggak bisa ditinggal, Ma.
Selamat ya, akhirnya kamu punya anak juga. Maksud kamu apa ya? Enggak, Bu.
Oh, syukur deh kalau udah menikah. Kirain pasangan kumpul kebo.
Gak boleh gitu ngomongnya, Bu.
Enggak dong, Bu. Saya udah menikah, ini suami saya.
Mbak Epa, suaminya ganteng juga ya.
Ya udah kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu.
Ganteng banget ya.
Udah bawa mobil nih kamu. Ih, keren, Bu.
Turun belum panasnya?
Belum, Ma. Panasnya tinggi banget.
Dan Firza juga nggak mau minum susu lagi.
Ya udah kalau gitu Mama ke apoteknya beli obat penurun panas.
Jangan, Mama, jangan, Mama.
Mama di rumah aja ya, aku titip Firza biar aku yang ke apotek.
Harusnya tuh kamu siapin obat-obat, khususnya obat turun panas.
Iya, Ma, maaf, Ma. Besok aku siapkan.
Ma.
Udah telepon Akmal?
Asma udah aku telepon, katanya masih di luar kota, Ma.
Sebentar lagi kita beli obat ya.
Kamu kenapa, Mas?
Ini loh, Fa.
Tadi aku dapat telepon, katanya Firza lagi sakit di rumah.
Kayaknya aku harus pulang deh.
Aduh Mas, kepala aku pusing banget, Mas.
Kamu gak apa-apa kan?
Reva, mungkin kamu kecapean kali.
Kamu bisa tolong beliin aku susu ibu hamil nggak? Ini.
Aku beliin kamu susu dulu ya kalau gitu ya.
Kamu masuk ke dalam aja, kamu istirahat.
Ya udah, makasih ya, Mas.
Tapi kamu jangan mampir-mampir ya.
Ini udah dibeli kok susunya. Iya. Susu.
Ibu hamil kan? Iya.
Itu box. Katanya Mas Akmal.
Di luar kota. Tapi kok.
Sekarang bisa ada.
Di sini. Terus kenapa dia beli susu buat
Ibu hamil ya? Buat siapa dia?
Ya udah aku ke sana sekarang ya.
Kita jalan, Pak, sekarang, Pak.
Ikutin mobil itu, Pak. Yuk.
Aku
susu buat ibu hamil kan
iya satu box
katanya mas akmal di luar kota
Yes.
terus kenapa dia beli susu buat ibu hamil ya
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
sekarang pak ikutin mobil itu pak